Kebakaran kembali terjadi di Los D, lantai 2, Gedung Pasar Senen, Jakarta Pusat.
Petugas pemadam kebakaran yang baru mulai istirahat harus kembali berusaha memadamkan api.
Api tiba-tiba kembali berkobar di lantai bagian belakang gedung Pasar Senen Jumat sore.
Petugas kesulitan mengatasi api karena banyaknya material yang mudah terbakar dan bangunan yang telah ambruk.
Selain itu sumber air sulit didapat.
Hingga Jumat sore, petugas masih terus melakukan pemadaman di Los D lantai 2.
Sementara dua lantai lainnya yakni lantai dasar dan lantai 1 dipastikan sudah padam.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Rama Aryadi di Pasar Senen, Jakarta.
Rama, bagaimana kondisi di sana saat ini?
Seperti yang dapat Anda lihat di belakang saya, titik api masih belum sepenuhnya bisa dipadamkan.
Lebih dari 36 jam sejak kebakaran pertama kali dilaporkan pada pukul 4.20 dini hari kemarin.
Dan sekarang titik api terlihat terpusat di bagian belakang pasar.
Maksud saya di sebagian utara dari Blok 2.
Dan seperti yang dapat Anda lihat juga di belakang saya, asap masih membumbung tinggi.
Upaya pemadaman masih terus dilakukan.
Meski demikian, upaya pemadaman ini
Dilakukan secara intermittent karena mereka harus menunggu suplai air datang.
Dari ketika suplai air habis, mereka harus menunggu lagi hingga tangki air penuh.
Dan hingga sekarang masih ada titik-titik api yang masih belum berhasil mereka padamkan.
Informasi terakhir yang kami himpun dari lokasi ada 1.691 kios yang hancur.
Rusak hangus karena kebakaran yang terjadi sejak kemarin.
Dan per pukul 5 sore hari ini sudah ada sekitar 300 pemilik kios.
Yang mendaftarkan diri untuk direlokasi ke blok.
Yaitu blok yang sudah disiapkan untuk para pedagang yang kiosnya terkena dampak dari kebakaran yang terjadi sejak kemarin hari.
Tidak begitu mengejutkan jumlah ini, ketimpangan jumlah ini antara jumlah kios yang rusak dan jumlah orang yang mendaftar.
Karena di Pasar Senen seorang pemilik, seorang penyewa bisa menyewa lebih dari satu bahkan hingga 15 kios.
Hingga saat ini kerugian menurut Ikatan Pedagang Pasar Indonesia dengan asumsi barang yang tersimpan di dalam satu kios dengan rata-rata 100 juta rupiah dalam bentuk barang.
Maka kerugian mencapai 100 hingga 102 miliar rupiah.
Namun mengingat jumlah kios yang hancur dan hangus terbakar sudah melebihi angka yang dilaporkan kemarin sudah mencapai 1.600.
Angka ini diperkirakan akan terus naik bahkan bisa menembus 150 miliar, Eva.
Bagaimana dengan aspek legalitas dan standar gedung?
Apakah Pasar Senen itu termasuk bangunan yang memenuhi standar dari segi keamanan dan juga fasilitasnya?
Ya Eva, untuk membahas gedung ini kita harus melihat dari sisi sejarahnya.
Gedung ini pertama kali dibangun pada tahun 1964.
Dan gedung ini pertama kali mengalami kebakaran pada tahun
Dan ketika pada saat itu terjadi kebakaran, masih belum ada peraturan yang memaksa pengelola gedung atau siapa pun yang membangun gedung di wilayah DKI Jakarta.
Untuk membangun atau memasang sistem peringatan dini atau sistem-sistem untuk mencegah agar bencana seperti ini terjadi.
Namun yang perlu dipertanyakan adalah di tahun 2010, tidak lama setelah kebakaran di tahun 2010 terjadi.
Sebenarnya sudah keluar peraturan daerah.
Peraturan Daerah Nomor 7 Tahun 2010, di mana pasal 57 mengatakan bahwa setiap gedung, setiap fasilitas umum harus dilengkapi dengan alat-alat pemadam kebakaran yang memadai.
Namun tidak didefinisikan apa yang memadai, apa yang disebut dengan memadai, perlengkapan apa saja yang harus disediakan.
Dan menurut informasi yang diperoleh oleh rekan kami Mahardika Utama pada pagi hari ini,
Sebenarnya di gedung ini memang mereka mengikuti kode-kode keselamatan yang sudah diatur bagaimana di dalam perda tersebut.
Mereka melakukan fire drill setiap 2 bulannya, namun hingga saat ini masih belum ada sistem sprinkler.
Sehingga kebakaran yang terjadi pada kemarin tidak bisa dikendalikan dengan secara efektif, bahkan masih terbakar hingga saat ini ya.
Baiklah, Rama Aryadi langsung dari Pasar Senen, Jakarta. Terima kasih.